Yang ramai diperbincangkan di media sosial ini salah satunya adalah.
Saya cukup suka sebenarnya.
Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Menetapkan beberapa merek mie instan.
Asal Korea ini mengandung babi.
Ya, produk dengan merek Samyang.
Yang banyak digemari akhir-akhir ini.
Pun diminta ditarik dari peredaran.
Karena produk-produk tersebut tidak mencantumkan.
Keterangan mengandung babi pada kemasannya.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Nama mie instan yang ditarik.
Antara lain mie instan udon.
Dan mie instan rasa kimchi.
Dari merek dagang Samyang.
Kemudian dari merek dagang Nongshim.
Serta dari Ottogi mie instan Yul Ramen.
Keempat produk ini disebutkan.
Tidak memberikan informasi.
Kepada Badan POM.
Bahwa produk mereka mengandung babi pada saat
Menanggapi hal tersebut sebagai langkah perlindungan konsumen,
Badan POM meminta keempat produk tersebut.
Ditarik dari peredaran.
Hal ini bisa menjadi pembelajaran bagi masyarakat.
Agar lebih berpartisipasi aktif.
Dalam melaporkan peredaran produk yang mencurigakan.
Serta lebih waspada.
Ya, kita tahu di media sosial sendiri.
Merek mie instan asal Korea ini.
Sempat booming begitu ya.
Ketika para YouTubers atau vloggers.
Mungkin Rian pernah.
Lomba makan mie yang cukup.
Bukan cukup, ini Super pedas. Bener sih.
Super pedas dan viral.
Tapi bagi saya sih biasa-biasa aja.
oh luar biasa
Iya, biasa-biasa aja.
Tapi kalau kita berbicara mengenai Sandian.
Saya agak susah menyebutkannya.
Tapi kalau bicara dengan Samyang Challenge ini.
Memang akhir-akhir ini muncul polemik.
Ketika sejumlah produk mie instan.
Jenis ini mengandung zat yang tidak halal.
Memang netizen pun riuh di media sosial menanggapinya.
Tidak semua yang beredar ini ditarik kan.
Tadi kita sudah menyampaikan.
Ditarik itu ada 4 produk.
Yaitu Samyang Udon.
Nongshim Shin Ramyun Black.
Dan Ottogi Yul Ramen.
Tapi yang mungkin selama ini sering dilakukan.
Baik, dan sekarang kita lihat.
Seperti apa cuitan yang pertama dari para netizen?
Ini yang pertama dari @ndorokakung.
Mie instan Korea ditarik karena mengandung babi.
Kenapa tak dibiarkan saja?
Asal mencantumkan level haram.
Ya, berikutnya dari Tanri mencuit.
Samyang semua dianggap haram.
Kemudian ada Jogvision.
Mencuitkan Samyang haram.
Kalau Samyang sama istri orang.
Atau sedianya akan mendorong ke perbuatan haram.
setidaknya akan mendorong keperbuatan haram
Persepsinya berbeda ya. Iya.
Kalau M-nya hilang memang.
Dan yang terakhir dari
@ariandaniretno.
Semua samyang itu haram.
Kalau dimakan berdua.
Sama yang bukan muhrimnya.